Ini laparnya kok sampai kerusuk ya.
Itu kan memang banyak yang terdampak ya secara penghasilan.
Restoran ini dihiasi dengan lampu-lampu neon yang identik dengan ibu kota Tokyo.
Karena dia ada apa sih puterannya itu agak susah.
Sempat terinspirasi nggak melihat keberhasilan itu di Bongbong Marcos?
Kalau mudah-mudahan saya berharap.
Tapi setelah kita tahu dia punya efek samping, efek yang tidak bagus.
Filosofinya di tiga fasad ini, filosofi pertama itu yang ada di belakang kita ini, Mbak Karmel.
Di pesisir itu kenapa paling rawan?
Karena itu terkait dengan saraf yang ada di dalam hidung yang kemudian bisa berhubung dengan saraf-saraf lainnya yang ada di tubuh, begitu ya Bu Lena?
Ngomong pengen keluar di luar juga scholarship, emang dari Om Herman sendiri.
Sekarang karena masyarakatnya butuh display ya.
Bukan tangannya gue gitu loh.
Sebutan bagi mereka yang menggemari sosok idola ini.
National Folk Festival ini merupakan salah satu festival yang terbesar juga di Australia.
Tapi impact sosial dan lain-lainnya itu juga perlu dipikirkan gitu.
Kementerian Kesehatan untuk teknisnya. Kita masih menunggu surat SK bersama Menteri karena kemarin
Seperti yang sudah terjadi di Unila misalnya.
Nah, untuk anak-anak yang hobi melukis, disediakan pula.
Aktivitas sekolah dengan tatap muka 100%. Hal ini ditetapkan berdasarkan asesmen dengan
So we're going to be working very hard over.
Tapi mulai kelas 1 SMA tuh udah mulai tinggi banget, disuruh coba main basket aja, ya udah gue coba. Terus sampai sekarang masih main basket.
Gulai tunjang memiliki kuah kuning yang cukup kental.
Yaitu rasa ingin tahu yang sangat tinggi terhadap sesuatu yang baru.
Kita harapkan penjelasan dari Bu Indah tadi bisa cukup memuaskan.
Berarti awal-awal sempet jenuh banget gak sih Kak kerja tuh?